Pihak terkait kuasa hukumnya memperdalam.
Pak Aceh, mohon dijelaskan lebih detail.
Tentang bantuan El Nino.
Ada seorang ahli dalam sidang yang lalu menerangkan.
Bantuan El Nino itu naik.
El Nino nya sudah berakhir bulan November.
Terus sampai Januari masih juga ada bantuan El Nino.
Apa betul ada lonjakan kenaikan bantuan El Nino itu?
Tolong juga dijelaskan lebih detail.
Atau ditransfer juga melalui bank.
Ke rekening masing-masing penerimanya.
Atau sebagian disalurkan juga melalui kantor pos juga.
Ya, masih gaya post zaman dulu.
Antara orang yang ngasih dengan uang itu diterima.
Supaya seluruh rakyat juga yang menonton sidang ini tahu.
Penjelasan dari Pak Aceh ini akan mengklarifikasi.
Masalah-masalah bantuan sosial ini.
Di Seknek saya paham tentang ini.
Untuk memberikan bantuan itu, bantuan ini.
Baik kuasa hukum pemohon satu, pemohon dua.
Presiden ke mana mana bawa bansos.
Di mana anggaran bansos presiden?
Supaya kita ini tidak menyebabkan fitnah dalam persidangan ini.
Nanti dikumpul aja dulu Pak Aceh.
Pertanyaan pertama kepada dua saksi.
Pelinsos ini termasuk bansos.
Disalahgunakan bansos dan juga.
MK memutus Jokowi bersalah atau tidak.
Tahun sebagai pengacara dengan ribuan perkara.
Khususnya oleh rekan saya yang paling ganteng, Saudara Bambang. Katanya Jokowi itu berkeliling di kantong-kantong di.
Hanya diambil sampel beberapa.
Barulah Jokowi datang simbolik.
Jokowi tersebut hanya secara
Bukan dari kantong Jokowi, tapi.
Murni dari data terpadu.
Yang sudah ada di Kementerian Sosial.
Bukan Jokowi datang untuk kampanye.
Salah satu adalah yang sebagaimana Bapak.
Perlinsos itu itemnya banyak.
Pupuk BPJS, hanya BPJS saja.
Di dalam rapat ini, di dalam sidang ini.
Kemarin ada saksi mengatakan.
Namanya automatic adjustment.
Kementerian lain ada anggarannya.
Sisa 5 atau 3%.
Selama periode Bapak di DPR.
Memang sudah lama. Dan apakah
Apakah harus minta persetujuan DPR?
Cukup, Pak Hotman? Satu lagi terakhir.
Perlindungan sosial ini ada terdapat tiga kategori.
Pertama, bantuan sosial, jaminan sosial.
Pada kondisi tertentu. Pertanyaannya.
Menentukan bantuan sosial pada kondisi tertentu.
Ini. Apakah bantuan sosial
Prakosi tertentu ini dibahas dalam.
Bersama dengan Komisi 8 DPR RI.
Nah, itu dua namanya, tadi bilangnya satu. Silakan.
Dari arahan langsung dari Presiden Joko Widodo.
Apa ya? Apa pilpres.
Condong ke legislatifnya itu.
Lalu kalau tidak salah.
Tiga itu bicara ada dua.
Perlinsos atau bansos ya. Secara umum perlinsos.
Yang 496,8.
Yang terkumpul 50 triliun.
Di luar mekanisme. Apakah
Tahu soal itu yang diambilkan.
Pak Abdul Wahid ini ya, ketika.
Bapak ikut menyerahkan bansos?
Ini pertanyaan yang bodoh saja.
Memang insentifnya kan legislatif.
Tinggal di tandem, apalagi bapak berdua.
Membagi-bagikan bansos beras 10 kilo.
Kecamatan Pujut, Kabupaten Lombok Tengah.
Sambutannya menyampaikan, oleh karena itu.
Sidang kabinet kemarin meminta agar.
Terima kasih sama Bapak Presiden.
Terima kasih Bapak Presiden.
Bicara terima kasih pada Pak.
Jokowi, tolong direkam bisa.
Viral banget. Yang kedua.
Yang dibagi-bagi itu dari anggaran.
Jadi yang dibagi-bagi Pak Jokowi juga.
Bapanas dengan Kemensos ini kan.
Yang dijelaskan oleh saksi.
Ada di Bapanas yang bagi-bagi beras juga, ada.
Saya ada tiga pertanyaan yang saya ingin ajukan kepada.
Sifatnya reguler dan ada juga.
Berapa persentase dari bantuan?
Bantuan yang reguler itu juga cukup penting. Tapi
Saya ingin mulai dengan itu. Nah, kenapa saya
Bicara mengenai satu isu yang sangat fundamental.
Pasal 33 Undang-Undang Dasar 45.
Yang judulnya tuh kesejahteraan sosial.
Sebab saya kalau membaca pasal 30.
Inherent dalam diri manusia sebagai warga negara.
Di Indonesia ini. Tapi kenapa tidak disebut?
Negara itu perlu memberikan hak kepada warga negaranya.
Saya juga melihat dalam prakteknya.
Ada Undang-Undang Nomor 13 yang.
Ada Undang Undang Nomor 11 Tahun 2009.
Pekerja sosial. Dan kalau kita mau melihat
Ketentuan perundang undangan mengenai BPJS.
Buat saya ini satu program yang sangat bagus misalnya.
Yang disebut bansos dalam tanda kutip itu.
Ada di dalam ketiga undang undang ini.
Bansos itu ada dalam APBN.
Paling tinggi di antara semua bansos yang pernah ada.
Automatic adjustment yang 50 triliun.
Yang ditulis dalam undang undang ini.
Dan berapa besar juga jumlah yang tidak ditulis.
Dalam undang undang itu kalau ada.
Nah, ini pertanyaan nomor 2.
Dan pertanyaan nomor 3 adalah.
Saya hanya ingin memberikan background ya.
Charity itu bisa berarti pelestarian kemiskinan.
Saya nomor satu memperjuangkan bantuan sosial semacam ini.
Yang diatur dalam undang-undang sebagai entitlement.
Jadi akan tergantung pada kedermawanan.
Seperti yang kita saksikan sekarang ini, dia diatribusikan.
Presiden. Nah, kalau dia jadi entitlement.
Itu karena concern kita selama ini.
Adalah kenapa bansos itu dipolitisasi?
Mungkin ini pertanyaan saya yang.
Saya kira bukan saja.
Terima kasih. Nanti kalau yang berkaitan.
Mungkin sebagian yang disampaikan Bang Mulya itu.
Berkaitan dengan kebijakan. Silakan.
Untuk meneruskan apa yang disampaikan.
Perlindungan sosial yang disebut sebut.
Oleh beberapa banyak pihak.
Ada satu peraturan presiden.
Pangan pemerintah ini juga.
Adalah bantuan bantuan berupa beras.
Automatic adjustment itu atau tidak.
Karena pengadaan terhadap hal ini.
Dilakukan oleh badan pangan.
Segala bentuk bantuan sosial atau.
Dilakukan oleh Kementerian Sosial.
Pemberian bantuan pangan ini.
Itu pertanyaan saya yang pertama. Kemudian.
Yang dicairkan ketika terjadi.
Yang mencapai 4, sekian triliun.
Magdir fokus saja ya kepada yang didalilkan.
Jangan nyerempet ke kasus kasus lain.
Nanti jadi beda. Baik, terima kasih yang mulia. Saya
Bansos ini dan bagaimana pelaksanaannya.
Menjadi masalah. Kita kan.
Tidak pernah mendengar evaluasi.
Terutama terkait dengan apa yang.
Kita sebut termasuk di antaranya itu tadi.
Yang tunai atau juga yang melalui.
Penyampaian atau pertanggungjawaban.
Izin satu yang mulia. Cukup, sudah dua.
Silakan dari termohon ada? Cukup?
Pak Dr. Ace Hasan dan.
Pak Wahid terpilih kembali.
Barangkali belum sempat membaca.
Legal frameworknya, kerangka hukum.
Kita perlu membaca lebih dulu apa sih.
Pertama adalah PMK nomor.
Tahun 2016 tentang belanja bantuan.
Sosial pada Kementerian Negara.
Yang kedua, Peraturan Presiden Nomor 60.
Kalau kita baca dua peraturan.
Kita mungkin memang bisa mempertanyakan.
Tetapi kita harus baca itu di dalam.
Pemerintah pusat dan atau satker.
Undang Undang Nomor 28 Tahun 2002.
Tentang APBN tahun anggaran 2025.
Tidak membasiskan diri pada
Nah, jadi ini, nah saya ingin.
Ya, dari perlindungan sosial.
Tidak hanya yang dalam bentuk.
Nomenklatur bantuan sosial saja.
Itu dulu. Tadi kan disebut ada.
Untuk Kementerian Sosial saja.
Ya. Nah, yang berikutnya.
Dalaminya besok ketika Menteri.
Keuangan itu memberikan penjelasan.
Pak Aceh bisa menjelaskan juga bagus.
Kita tapi kalaupun enggak juga.
Dibedakan atas belanja menurut.
Program. Ini yang mana?
Bansos itu memang agak fleksibel.
Saya lihat makanya selalu ada.
Itu terkait dengan.
Berbeda dengan dana desa yang
TKD itu transfer ke daerah.
Belanja negara itu terdiri dari dua nomenklatur.
Sama TKD namanya, transfer.
Nggak pernah jadi anggota Banggar, tapi karena pernah.
Nah, jadi itu yang harus.
Dikeluarkan di 2003 itu.
Itu boleh didalami kalau mau didalami.
Akan seperti itu.
Jadi itu saja barangkali sedikit yang.
Mungkin Pak Aceh bisa menambahkan pencerahannya.
Untuk Pak Aceh dan Pak Wahid.
Pak Aceh menyampaikan bahwa metode penyaluran.
Bansos ini dilakukan melalui cash transfer.
Tapi tadi saya dengar juga dari Pak Wahid.
Dalam hal penyerahan bansos.
Metodenya ini sebetulnya yang mana nih?
Apakah memang dua-duanya kombinasi?
Pak Aceh itu kan hanya dua metodenya.
Nah, tapi kalau ada penyerahan melalui.
Ya, sebagaimana yang disampaikan oleh Pak Wahid.
Ketiga gitu dalam bentuk penyerahan langsung itu.
Penjelasan menyangkut ini Pak Aceh.
Dan Pak Wahid. Ya, terima kasih.
Terima kasih Prof Guntur. Terakhir.
Prof. Eni Nurbaningsih, silakan.
Pak Aceh itu ditayangkan.
Perlinsos lainnya itu kok.
Naiknya hampir dua kali lipat ya, 53,1.
Ada force majeure yang memang harus.
Anggaran perlindungan ini. Ya.
Singkat aja ya. Alhamdulillah.
Terkait dengan automatic adjustment.
Pahami bahwa di periode 2000.
Ada dana kementerian atau lembaga.
Untuk penanggulangan COVID-19.
Itu saya minta penjelasan dari ini.
Ditingkatkan anggarannya sampai 50.
Pertanyaan saya kedua sudah ditanyakan.
Terima kasih Pak Aceh, silakan.
Kalau bisa seefektif mungkin.
Saya besok ini masih mau didalami dengan tiga.
Sebagai anggota Komisi 8 DPR RI.
Menjawab hal-hal yang tidak terkait.